Beginilah suasana evakuasi para korban kapal tenggelam di Kecamatan Mawasangka Timur,
Kabupaten Buton Tengah, Sulawesi Tenggara pada Senin dini hari.
Keluarga korban histeris menyaksikan banyaknya korban yang dievakuasi ke Puskesmas Mawasangka.
Timur. Kapal yang diduga kelebihan muatan itu berangkat dari pelabuhan penyeberangan di Desa
Lanto sekitar pukul 24.00 WITA dan hendak membawa rombongan kembali ke Desa Lagili. Para
Penumpang merupakan rombongan warga Desa Lagili yang baru saja usai menghadiri perayaan HUT Buton.
Tengah ke-9 yang dipusatkan di Kecamatan Mawasangka Tengah. Naas dalam perjalanan
Tepatnya di Teluk Mawasangka Tengah, kapal yang syarat muatan itu tenggelam. Kapal tenggelam di
Teluk Mawasangka Tengah, Kabupaten Buton Tengah, dengan jumlah PUB 40 orang, meninggal dunia 15
Orang, selamat 6 orang, dalam pencarian 19 orang. Setelah mendapat informasi tersebut,
Pada tanggal 24 Juli 2023 pada pukul 02.50 waktu Indonesia Tengah, Basarnas Kendari.
Memberangkatkan satu tim rescue. Data Basarnas Kendari menyebut sejauh ini 15 orang dinyatakan
Tewas dan 19 orang dalam pencarian. Sementara 6 orang lainnya selamat. Tim Liputan CNN.
Indonesia, Kendari, Sulawesi Tenggara.